Apa maksud semua ini?
Iya, kamu tidak salah dengar.
Sembahlah rajamu yang baru, Prabu Jaka Manggolo.
Sudah, Waskolo. Turuti saja.
Sembah saya.
Karena pada akhirnya ada yang mengikuti jejak Bopo.
Bopo akan melihatku memakan sampah seumur hidupku di dalam penjara.
Dan aku akan mendendam dengan bopo kandungku sendiri.
Di dalam pikiranku sekarang hanya Bopo yang dapat menolongku.
Aku bukan pembunuh.
Apa yang kamu lakukan pada Nawangsi?
Apa yang kamu lakukan pada Nawangsi, Sinta?
Aku tidak bermaksud, Mas.
Lalu di mana Nawangsi?
Nawangsi bersama Bopo.
Katakan padaku, di mana Nawangsi?
nawansi bersama bopo mas
nawansi dirawat oleh bopo
Siapa di situ?
Mau apa kalian ke sini?
Siapa itu di belakangmu?
Apa hak kalian bertanya?
Jawab saja pertanyaanku, manusia.
Kalian semua sudah menumpang di tempat tinggalku.
Apa pun yang aku lakukan.
Dan siapa pun yang ada di belakangku.
Jangan menantang kami, manusia!
Wah.
bikin kalian semua
Kalian semua tidak tahu diri. Minggir kalian semua. Minggir! Apa yang sudah kau perbuat?
Aku yang sudah muak dengan kalian semua.
Kalian sudah menumpang.
Tapi tidak menghargai pada tempat yang kalian tumpangi.
Akan aku beri kau pelajaran manusia.

Derajatmu.
Akan selalu lebih rendah.
Daripada derajat bangsa siluman.
Apa yang harus aku katakan kepada guru?
dan itu adalah
Kamu tidak salah dengar.
Sembahlah rajamu yang baru.
Prabu Jaka Manggolo.
Prabu Jaka Menggala.
Ada apa, Hendaru?
Aku turut berbela sungkawa, Guru.
Nawangsi, Guru.
Dia datang ke sini.
Temani aku pulang.
Aku pernah berkata kepadamu.
Aku tidak bisa kembali ke desa, Guru.
Kita bicarakan dulu.
Apa yang harus?
Aku harus pulang.
Biarkan Prabu Jaka Menggolo bergabung.
Harus berapa lama aku menunggu?
Apa yang terjadi dengan kamu?
Aku tidak sengaja, Biung.
Nawangsi tertabrak kereta kuda, Biung.
Tertabrak kereta kuda.
Kenapa?
kenapa nahwang si tidak bergerak bopo
Jawab, Bopo.
kenapa nahwang si tidak bergerak bopo

kenapa nahwang si tidak bergerak bopo